Setelah mendapat bye di babak pertama, Ginting tampil percaya diri saat bertemu pebulu tangkis.
Sina Taipei Wang Tzu-wei di babak 32 besar nomor tunggal putra Asian Games 2022 di Hangzhou,
Tiongkok. Rekor pertemuan antar kedua pemain juga berpihak pada Ginting. Di 6 pertemuan.
Terakhir melawan Wang Tzu-wei, Ginting selalu dapat mengalahkan lawannya. Bermain taktis, Ginting pun
Mengakhiri perlawanan Wang Tzu-wei dan menang straight game 21-16 dan 21-11. Terkait hasil
Buruk yang diraih tim Indonesia di nomor beregu, Ginting sudah melupakan hal tersebut dan akan
Fokus di nomor perorangan. Sudah terbiasa juga sih, maksudnya kan kayak kita juga sering turnamen.
Back to back segala macem. Ya pasti waktu di minggu pertama hasilnya kurang memuaskan, pasti kan harus.
Cepet-cepet move on buat ke next turnamennya. Dan ya.
Kalau saya pribadi sih nggak ada keganggu apa pun gitu. Jadi memang karena kemarin.
Juga kita tim Indonesia udah coba yang maksimal juga waktu di bergu, tapi memang mungkin hasilnya.
Kurang sesuai apa yang kita sama-sama harapin. Dan ya pastinya kemarin juga ada beberapa waktu 2 sampai
Hari buat siapin lagi ke nomor individu dan bukan cuma siapin latihan aja ya, pasti kita juga.
Siapin lagi fokusnya juga.
Mentalnya juga, moodnya juga buat bisa maksimal di minggu ini terakhir. Sukses Ginting tidak diikuti.
Tunggal putra Indonesia lainnya, Jonatan Christie yang kembali tampil di bawah performa terbaiknya.
Jojo yang juga adalah peraih emas Asian Games 2018 harus tersingkir setelah takluk dari
Pebulu tangkis Cina Taipei Chon Tin Chen. Jojo kalah straight game 17-21, 17-21 hanya dalam waktu 47 menit.
Di nomor ganda putri, pasangan Apriyani Rahayu Siti Fadia juga memastikan diri melaju ke babak 16 besar.
Bertemu dengan ganda putri Hong Kong Lui Lok Lok Wee Yung, Apri Fadia menang straight game 21-14 dan 21.
Di babak berikutnya, Apri Fadia akan bertemu dengan unggulan keempat asal Jepang,
Yuki Fukushima, Sayaka Hirota. Erlangga Wisnu Aji, Andriawan Saputra, Hangzhou.